Akan komposisi pansel itu 5 dari pemerintah, 4 dari masyarakat sipil.
ICW dalam posisi mengkritik komposisi itu.
Kami sampai saat ini tidak tahu apa landasan dari angka-angka itu.
Apakah semata-mata karena KPK sudah di bawah pemerintah?
Sehingga pemerintah harus lebih dominan di dalam pansel.
Atau mungkin yang kedua, ada upaya intervensi dalam proses pemilihan pimpinan maupun Dewas KPK.
Bagi kami, proses pemilihan tahun 2024 ini tidak bisa lagi menggunakan kacamata yang normal.
Situasi KPK hari ini adalah situasi abnormal.
Maka dari itu, kalau Presiden punya kompetensi dan pengetahuan yang baik tentang KPK belakangan waktu terakhir.
Mestinya komposisi itu bisa dirombak, diperbanyak figur-figur yang tidak memiliki aliansi dengan pihak mana pun, termasuk pemerintah.
Jadi kami mendorong agar figur-figur yang sebentar lagi akan ditunjuk oleh Presiden.
Benar figur yang independen, tidak punya afiliasi, berkompeten, berintegritas, dan bersih rekam jejak.
Tidak hanya hukum, namun permasalahan etika.
Ini sudah jelang bulan Juni, kami mengingatkan kepada Presiden.
Batas masa waktu pemilihan pimpinan KPK mereka akan berakhir pada Desember mendatang.
Kami berharap ini tidak diperlama lagi.
Di satu sisi kami berharap juga tetap akomodatif.
Maka dari itu kami juga berharap agar Presiden dapat melibatkan atau partisipasi masyarakat.
Meaningful participation itu kami harap tidak hanya dalam proses penjaringan pimpinan.
Akan tetapi dalam proses pansel.
Nantinya wajah dari pansel akan memperlihatkan beginilah wajah dari presiden melihat.
KPK mendatang. Jadi kalau panselnya buruk,